Memasuki hari kedua Lebaran, kemacetan terjadi di ruas jalur lintas tengah Sumatera di Gunung Sugi, Lampung Tengah.
Pengendara mobil bahkan membutuhkan waktu sampai 4 jam hanya untuk melewati ruas sepanjang sekitar 5 km di kota itu.
Kepadatan jalur lintas tengah Sumatera ini kebanyakan didominasi mobil pribadi atau pemudik lokal.
Mereka hendak bersilaturahmi ke sejumlah saudara dan kerabat yang berada di Provinsi Lampung dan Sumatera Selatan.
Akibat membludaknya kendaraan yang melintas di jalur lintas tengah ini, Polres Lampung Tengah memecah lalu lintas.
Kendaraan pemudik dan sepeda motor tetap melewati jalur utama, sedang kendaraan lokal dimasukkan ke jalan alternatif melewati perkampungan dalam kota Gunung Sugih.
Namun jalur alternatif membuat pemudik sedikit kewalahan karena minimnya papan penunjuk jalan dan pemberitahuan dari petugas.